Terduga pelaku bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar Bandung yang meledakkan diri saat polisi apel pagi di pukul 8 lebih 20 waktu Indonesia Barat.
Ternyata pernah melakukan tindakan terorisme pada 2017 silam.
Saat itu perannya sebagai perakit bom panci yang diledakkan di Cicendo.
Ia dihukum selama 4 tahun di Lapas Pasir Putih, Nusa Kambangan, Jawa Tengah.
Setelah bebas pada 14 Maret 2021, Agus Suyatno kembali berulah dan kali ini melancarkan serangan bom bunuh diri pada Rabu 7 Desember 2021.
Tentu saja, program deradikalisasi yang dibentuk Badan Nasional Penanggulangan Terorisme dipertanyakan efektivitasnya.
Sekarang mungkin BNPT menjadi sorotan, Pak. Bapak mungkin bisa menanggapi apa, mengapa menyorot BNPT?
Agus Suyatno ini yang tadinya mantan napiter dan
Ternyata keluar pada akhirnya kembali melakukan hal yang sama.
Iya, narapidana terorisme termasuk ex narapidana yang telah ikut dalam program deradikalisasi.
Setidaknya hari ini tercatat itu.
Memang kami menyadari.
Tidak semua menyadari kekeliruannya.
Oh, ini masalah ideologi ya.
Itu kembali jadi residivis.
Jadi betapa sulitnya merubah alam pikiran orang.
Jadi kalau orang sudah pilihan ideologinya itu.
Kematian pun dia cari.
Dia mencari kematian.
Agus Yatno ini kan sudah
Masuk ke dalam kategori merah selama melakukan proses deradikalisasi tersebut.
Nah, setelah keluar, surveillance-nya seperti apa waktu itu dilakukan BNPT?
Memang ada tim juga Bina Padu yang kita laksanakan.
Tim deradikalisasi di luar lapas.
Bersama dengan aparat kepolisian melalui Densus.
Dengan aparatur masyarakat setempat, tempat dia berdomisili di mana.
Karena kita memberikan tembusan.
Memang yang namanya pelaku kejahatan itu.
Dia selalu mencari peluang.
Jadi dia bukan orang baik-baik yang.
Dia diam, dia dalam sebuah rumah.
Dia tetapi memang orang yang bergerak.
Selalu mencari peluang.
Kami meneliti tadi pagi di tempat kejadian perkara.
Biasanya kalau Polsek apel itu emang ada provos.
Jaga di depan.
Tapi dia cari saat ketika kepala provosnya sedang memberikan arahan pada apel.
Menyadari lemahnya pemantauan ex-napiter setelah bebas,
Boy Rafli akan mengevaluasi implementasi program deradikalisasi.
Yang menelan anggaran pemerintah sebesar 431 miliar tersebut.
Ke depan dengan peristiwa ini kita
Perlu.
Terus melakukan evaluasi terhadap sistem monitoring.
Evaluasi terhadap para ex napiter.
Yang tentunya kerjasama dengan multi pihak ya.
Kerjasama dengan berbagai stakeholder.
Dengan pihak keluarga dari masing-masing.
Ini harus kita tingkatkan lagi.
Sehingga memastikan bahwa niat-niat buruk ini.
Jangan sampai menjadi sebuah.
Dalam tindakan-tindakan seperti ini lagi.